Konvoi ratusan sepeda motor disertai aksi pengibaran bendera dan tutup jalan ini.
Viral di platform berbagi pesan.
Para pengendara sepeda motor ini melakukan aksi di jembatan layang Pasupati Bandung.
Pada Jumat petang pekan lalu.
Tidak hanya menutup akses jalan Jembatan Pasupati,
Para pengendara tersebut juga mengeraskan suara knalpot.
Serta mengibarkan bendera.
Pengguna jalan lain pun tidak dapat melintasi jembatan layang Pasupati.
Dalam sepekan terakhir, aksi konvoi ratusan sepeda motor yang dilakukan anak muda
marak terjadi di sejumlah kawasan di Kota Bandung.
Mengetahui hal ini, Polrestabes Bandung mengancam akan memberikan tindakan tegas kepada para pelaku.
Masyarakat tetap melapor kepada polisi.
Apabila terjadi gangguan ketertiban umum yang dilakukan oleh masyarakat yang menggunakan motor.
Bergerombol dan sangat urakan, membawa bambu, membawa kayu.
Sehingga masyarakat menjadi resah dan takut.
Sebuah video yang tidak pantas ditiru viral di media sosial.
Video ini memperlihatkan seorang perempuan sedang mengendarai sepeda motor di jalan raya.
Sambil memamerkan celana.
Dalam yang dipakainya.
Beberapa akun menyebut aksi tidak terpuji ini dilakukan demi konten TikTok. Sama temenku pulang ya temen pulang.
Viralnya video ini memancing reaksi dari akun Instagram resmi Polsek Magelang Selatan.
Kepolisian Magelang Selatan melalui akun Instagramnya.
Tengah memburu perempuan yang ada dalam video.
Dan mengingatkan masyarakat untuk tidak meniru aksinya.
Polsek Magelang Selatan bahkan mengungkap identitas nomor kendaraan yang terekam jelas di kamera.
Yang berplat nomor wilayah Magelang, Jawa Tengah.